Pasti dia mau nemuin Raja nih.
Dia kan deket banget sama Raja sama Putri.
Aku harus ikutin dia.
Dia pasti tahu di mana Raja sekarang.
Pak, ikutin motor itu ya, Pak, yang di depan ya.
kenapa pak di luar
Apa sih?
Tadi bokap gue nanya, kenapa gue makan di gudang.
Lo nyembunyiin sesuatu.
tapi gue masih marah sama dia
Sama bokap gue.
Gak mungkin kalau Lady itu hilang sendirinya.
Pasti bokap gue yang udah nyulik.
Bukannya Lady itu terakhir.
Dia ke rumah tante untuk nyelidikin siapa.
Mr. P itu siapa?
Apa jangan-jangan Lady hilang gara-gara dia nyelidikin hal ini?
Enggak sih, kayaknya nggak mungkin deh.
Cuman kita-kita aja yang tahu.
Lady lagi nyelidikin Mr. P itu.
Gue akan ke rumah Tante Andis.
Akan gue selidikin dia.
Tolong jagain Putri ya.
Makasih ya, Pak.
Kopaja di dekat Taman Bundaran. Kamu ke sini ya. Kopaja nomor 06. Penting.
Maksudnya apa sih? Gue harus sana. Dewa? Ngapain ya dia?